Sidang lanjutan kasus pembunuhan dan obstruction of justice Brigadir Yosua kembali digelar hari ini, 28 November hingga 1 Desember 2022.
Agenda persidangan pekan ini masih akan memeriksa para saksi.
Hari ini Senin 28 November 2022 akan digelar sidang lanjutan pembunuhan Brigadir Yosua bagi tiga terdakwa, yaitu Richard Eliezer, Ricky Rizal, Kuat Ma'ruf.
Pada sidang hari ini rencananya akan dihadirkan 17 saksi yang terdiri dari sejumlah asisten rumah tangga Verdi Sambo dan Putri Candrawati.
Pengusaha jasa perbaikan dan perawatan CCTV, sejumlah anggota Polri dan empat mantan anggota Polri yang telah ditetapkan sebagai terdakwa obstruction of justice.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan kembali menggelar sidang lanjutan perkara pembunuhan berencana Brigadir Yosua. Sidang hari ini dengan agenda pemeriksaan saksi untuk terdakwa Bharada Richard Eliezer, Bripka Ricky Rizal, dan Kuat Maruf.
Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Monica Konado. Pagi Monica, kalau tadi saya sempat membacakan ada 17 nama yang akan hadir. Beberapa di antara namanya pasti adalah sejumlah orang yang sudah memberikan kesaksian juga.
Persidangan sejumlah tersangka sebelumnya. Lalu apa yang menarik kira-kira yang ingin dielaborasi oleh jaksa pada hari ini, terutama dengan saksi-saksi yang akan memberikan kesaksian terhadap Bharada E dan Ricky Rizal? Silakan dengan laporan Anda.
Pembunuhan Brigadir Yosua kembali digelar dan rencananya akan dimulai pada pukul 10 lewat 30 menit waktu Indonesia Barat. Dari pantauan kami memang pada pukul 9 lewat 25 menit pagi tadi, ketiga terdakwa yaitu Kuat Maruf, Ricky Rizal dan juga Richard Eliezer.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan dan saat ini tengah menunggu sidang dimulai.
Untuk agenda hari ini masih pemeriksaan saksi Yuda untuk tiga terdakwa, yaitu Richard Eliezer, Ricky Rizal, dan juga Kuat Ma'ruf.
Dan rencananya akan dihadirkan 17 saksi yang terdiri dari dua asisten rumah tangga dari Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawathi.
Kemudian ada staf pribadi dari Verdi Sambo.
Kemudian juga ada sejumlah anggota Polri.
Dan juga yang menarik di sini salah satu saksi adalah
Pengusaha jasa perbaikan dan juga untuk CCTV.
Yang mana untuk pengusaha ini atas nama Afung Yuda sempat memberikan keterangan saksi sebagai salah satu pengusaha CCTV yang diperintahkan oleh terdakwa obstruction of justice untuk mengganti DVR CCTV yang berada di area TKP.
Dan hari ini kita akan kembali mendengarkan saksinya dari Afung alias Afung ini.
Sebagai pengusaha CCTV yang akan kembali digali oleh jaksa dan juga hakim di sini.
Dan selain itu, Yuda, yang menarik di sini adalah dari 17 saksi yang akan dihadirkan hari ini juga.
Empat di antaranya merupakan saksi yang adalah terdakwa dari obstruction of justice.
Yaitu Agus Nurpatria, kemudian juga Cak Putranto, Arif Rahman Arifin, dan juga Baiquni Wibowo.
Jadi kita masih akan terus mendengarkan saksi.
Dari keterangan saksi dari keempat terdakwa ini.
Sementara itu keempat terdakwa obstruction of justice ini juga pada pekan ini, Yuda, akan juga mengikuti sidang yang akan digelar pada tanggal 1 Desember nanti untuk sidang obstruction of justice.
Sementara itu juga terkait dengan sidang lanjutan dari pembunuhan Brigadir Yosua.
Ini juga masih akan digelar besok hari, Yuda, yaitu pada tanggal 29 November dengan agenda sidang bagi dua terdakwa lainnya.
Yaitu Verdi Sambo.
Dan Putri Candrawati.
Saat ini kita masih menunggu, Yuda, sekitar 15 menit lagi kemungkinan sidang akan dimulai.
Yaitu tepat pada pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Dan kita akan mendengarkan update-update terbaru dari lanjutan sidang ini.
Kalau misalnya saya dapat bercerita terkait dengan sidang sebelumnya pada pekan lalu.
Untuk sidang bagi ketiga terdakwa yang akan dilakukan sidang hari ini, yaitu Richard Eliezer, Ricky Rizal,
Dan juga Kuat Ma'ruf pada minggu kemarin sempat juga menghadirkan sejumlah saksi.
Ada 11 saksi yang terdiri didominasi oleh penyidik dari Polres Jakarta Selatan.
Kemudian juga ada staf dari salah satu bank yang memberikan keterangan terkait dengan pemindahan dana.
Atau transfer dana dari rekening Yosua ke rekening Ricky Rizal.
Dan hal ini dibenarkan juga oleh Ricky Rizal pada waktu itu.
Alasan diperintahkan oleh Putri Candrawathi untuk mentransfer uang senilai 200 juta rupiah dari rekening Yosua kepada Ricky Rizal.
Dengan alasan bahwa uang tersebut adalah uang Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawathi untuk digunakan sebagai kebutuhan sehari-hari.
Dan yang menarik itu adalah Yuda, ketika dilakukan transfer itu adalah 3 hari setelah tewasnya Yosua.
Dan hari ini kita akan kembali mendengarkan.
Update-update terkait dengan saksi-saksi dari saksi-saksi yang akan dihadirkan hari ini.
Baik, Monika Konado, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali, Monika.